Satu dari sekian banyak pepohonan yang ada di Dusun Curah Banban, Desa Tanggulwetan,
Kecamatan Tanggul kini menjadi perhatian warga sekitar setelah mengeluarkan air layaknya gerimis.
Pohon bangkal setinggi 20 meter yang ada di pinggir jalur selatan.
Kini banyak didatangi warga yang ingin merasakan air yang turun dari ranting pepohonan ini.
Fenomena tak lazim ini diketahui warga saat melintas di bawahnya.
Siang hari saat kondisi panas terik sinar matahari.
Guyuran air membuat warga terkejut hingga akhirnya kabar pohon ini menyebar di masyarakat.
Gerimis, kayak gerimis ya, ada pohon satu itu bisa banyak airnya gitu.
Ya nggak banyak, nggak heran, kadang ada yang heran.
Masalah nyata, nyatanya pohonnya itu sudah mampu minyak wangi itu.
Juga berbau juga.
Pohon menangis ini merupakan sebuah proses gutasi.
Yakni proses pelepasan zat cair dari tanaman melalui daun dan batang.
Saat tanaman tersebut tidak memungkinkan melakukan transpirasi berbentuk gas.
Atau satu proses metabolisme dari tanaman lagi yang disebut sebagai gutasi.
Gutasi ini adalah proses pelepasan zat cair dari dalam tanaman melalui daun, batang, dan sebagainya.
Fenomena gutasi seperti ini sering terjadi di tengah musim hujan.
Dengan persediaan air yang cukup dan sinar matahari yang berlimpah.
Syaiful Kusmandani, kontributor Jember, Jawa Timur.